Saya mau menerangkan pada tanggal 20 Januari.
Saya beristirahat siang di rumah saya.
Ada orang datang mengucapkan Assalamualaikum.
Yang mengucapkan Assalamualaikum yang disambut oleh istri saya.
Berdialog ternyata Kepling lingkungan 1, Pak.
Menyatakan ini ada beras.
Tapi nanti untuk 02 ya.
Jangan lupa nanti untuk 02.
Dengan dialog tersebut saya.
Bapak tidak setuju, kemudian tidak diterima.
Karena saya mantan pengurus PAC PDI Perjuangan.
Langsung saya keluar dari kamar.
Menemui Kepling lingkungan 1.
Kamu jangan paksa-paksa.
Itu beras ya, Pak.
Saya langsung menghubungi Pak Alam Sahamdani.
Wakil Ketua DPD PDI Perjuangan Sumatera Utara.
Dengan ada tempel stiker Gibran.
Tetangga saya mendapat lagi amplop berisi uang Rp50.000.
Tetangga-tetangga tuh yang nggak rahasia umum lagi tuh, Pak. Nah, ini.
Keterangan begitu nanti nggak bisa dipakai.
Jadi yang membagikan langsung Kepri.
Tapi Kepling tidak lagi singgah ke rumah saya.
Kan sudah disumpah tadi.
Ya, tapi Bapak tetap nggak mau menyampaikan tuh nama tetangga itu?
Ya, tetangga menyampaikan, tetangga itu enggak apa Pak.
Ramadhani yang terima amplop itu?
Tahu berapa besaran uangnya?
Ada keterangannya untuk apa itu uang itu?
Ya, bukan yang amplop 50 ribu itu ada penjelasan dari Ramadhani tidak ini.
Ada tidak penjelasan dari Ramadhaninya?
Baik, dari kuasa hukum pemohon silakan kalau akan.
Baik, saya persilahkan kawan-kawan yang hendak mendalami ini sesuai dengan tugasnya masing-masing. Terima kasih Yang Mulia.